pak ya apa pak toko nya pak
Seperti inilah kepanikan yang terjadi di sebuah pusat perbelanjaan di Kabupaten Malang, Jawa Timur.
Beberapa saat usai gempa magnitudo 6,7 melanda pada Sabtu siang.
Para pengunjung pusat perbelanjaan berkumpul di lobi mal untuk mencari lokasi yang aman.
Akibat gempa yang berlangsung hampir selama 1 menit.
Kaget, terus terang kaget.
Tadi kan saya kira mejanya digoyang teman saya. Tadi kan pas kerja.
Saya kira mejanya itu digoyang sama teman saya.
Nggak taunya lihat di luar pengunjung yang lain pada panik, lari-lari berhamburan.
Gempa yang berpusat di 90 km barat daya Kabupaten Malang juga dirasakan warga di Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur.
Anggota DPRD dan sejumlah warga berhamburan keluar gedung akibat panik.
Sejumlah warga tampak.
Berkumpul di depan pertokoan.
Akibat gempa, atap kandang sapi milik warga di Desa Dawuhan Sengon, Kecamatan Purwodadi ambruk dan membuat seekor sapi terluka.
Guncangan gempa juga dirasakan warga Kota Blitar, Jawa Timur.
Sejumlah bangunan di wilayah kota dan Kabupaten Blitar mengalami kerusakan.
Di antaranya Rumah Sakit Mardi Waluyo, Kantor Bupati, Gedung DPRD Kabupaten Blitar, dan Masjid Wlingi.
Sejumlah rumah warga juga terpantau roboh.
Oke.
Gempa bumi kerap terjadi di tanah air.
Lalu apa yang harus kita lakukan saat gempa terjadi agar bisa selamat atau paling tidak memperkecil risiko dampak yang mungkin akan dialami akibat gempa?
Yang pertama, bila gempa terjadi, berlindunglah di bawah meja atau perabot lain yang kokoh.
Bila tidak ada, merunduk dan lindungi kepala kita dengan bantal atau lengan kita.
Yang kedua, tetap di dalam ruangan hingga guncangan berhenti dan keluar ruangan setelah kondisi.

Menggunakan lift dan jika sedang di luar, jauhi gedung, pohon, papan reklame, lampu jalan, atau jaringan berkabel.
Jika terjebak dalam reruntuhan, jangan menyalakan api.
Tutup mulut kita dengan sapu tangan bila ada dan munculkan suara agar tim SAR bisa mencari posisi kita.
Ingat, yang penting tetap tenang dan jangan panik.
Jika tenang, maka risiko yang tidak perlu dapat kita hindari.